Indonesia sudah mengenal program transmigrasi sejak di zaman kolonial Belanda dan tujuannya.
Juga berbeda-beda, antara lain untuk mendistribusikan penduduk dari kawasan yang padat seperti misalnya.
Pulau Jawa ke pulau-pulau lainnya seperti Sumatera dan juga Kalimantan dan Sulawesi. Dan sesuai dengan
Ke perubahan zaman dan kebutuhannya ya. Tujuan transmigrasi juga berbeda-beda, antara lain juga.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan membuka lahan baru serta menciptakan perekonomian.
Baru. Nah, kini kita sudah memasuki yang disebut era transmigrasi baru, era transmigrasi zaman now atau 4.
Dan Insight with Desi Anwar kali ini berada di kawasan transmigrasi di Kota Terpadu Mandiri.
Cahaya Baru di Kabupaten Barito Kuala untuk melihat apa-apa saja upaya ya untuk mengembangkan.
Daerah transmigrasi di sini sambil menyongsong era transmigrasi 4.0.
Ya, untuk mengetahui bagaimana daerah transmigrasi ini dikembangkan, kita akan bertemu dengan orang yang
Bertanggung jawab ya terhadap pengembangan kawasan transmigrasi di Indonesia. Siapa lagi kalau bukan
Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi Pak Muhammad Nurdin. Halo Pak Nurdin, apa kabar? Baik. Pagi yang indah.
Ya. Iya, udaranya cerah. Udaranya cerah. Ini kita berada di Desa Jejangkit, di Kecamatan Jejangkit. Ini merupakan kecamatan.
Di Kabupaten Barito Kuala dan di sini merupakan daerah transmigran ya. Dan ada yang
Namanya sekarang itu Kota Terpadu Mandiri Cahaya Baru. Ya, ini istilahnya yang merupakan transmigrasi.

Kenapa khususnya daerah ini ya dipilih sebagai salah satu mungkin proyek contoh atau proyek awal untuk mengembangkan daerah transmigrasi menjadi daerah yang istilahnya sesuai dengan kebutuhan kita di abad ke-21 ini?
Ya, sebenarnya ada 48 kawasan terpadu mandiri. Salah satunya adalah Barito Kuala ini.
Dari berbagai aspek memang Barito Kuala ini lebih maju dibanding dengan kawasan-kawasan transmigrasi kota terpadu mandiri itu.
Majunya dari aspek.
Dari berbagai aspek, terutama dari pengembangan wilayahnya, terutama misalnya contohnya sudah banyak di sini terbentuk desa-desa definitif dari daerah-daerah.
Kurang hampir lebih 60 desa yang dulunya hutan, gak ada apa-apa.
Ada program transmigrasi, sekarang jadi desa definitif.
Kemudian ada 7 kecamatan karena desa itu berhimpun jadi 7 kecamatan dan akhirnya juga jadi suatu pengembangan wilayah. Jadi.
Dan potensi yang ada di sini saya kira sangat menantang karena ini daerah rawa.
Jadi pengembangan ke depan, apalagi dilihat dari konteks struktur wilayahnya berdekatan dengan provinsi.
Kemudian infrastruktur yang lain, listrik kita lihat sudah terpasang.
Kemudian air juga pada tersedia, sehingga saya kira untuk pengembangan ke depannya bisa menjadi contoh yang bisa diikuti.
Bisa kita replikasi di kawasan-kawasan yang lain.
Dan Pak Nurdin, ini jadi ada kriteria khusus ya untuk suatu daerah atau kawasan transmigrasi dikembangkan menjadi kota terpadu mandiri itu ya?
Jadi tadi sarananya juga harus bisa dikembangkan.
Dan juga tadi pasti ada ininya lah potensi ekonominya.
Nah, khusus untuk Kabupaten Barito Kuala ini kira-kira potensi untuk dikembangkan ini produk-produknya apa-apa saja?
Dan kira-kira sumber ekonominya nanti dari mana saja?
Ada dua komoditi unggulan di kawasan Barito Kuala ini.
Pertama adalah perkebunannya.
Di sini ada dua perusahaan besar yang sudah bermitra dengan para transmigran plasma, inti plasma di daerah Jejangkit.
Di Kecamatan Jenjanggini juga.
Kemudian yang kedua adalah tentunya adalah padi rawa ini yang potensinya hampir 4.000 di sini.
Kemarin kebetulan lokasi ini kira-kira bulan Juni yang lalu itu ada Hari Pangan Sedunia, dipusatkan di sini, dipilih.
Dan ini potensi ini bisa empat.
Ribu hektare ini nanti bisa produktivitasnya bagus.
Karena Ini bisa jadi salah satu sumber dari inilah lumbung beras yang ada di kawasan ini. memang Di.
Kalsel ini salah satu lumbung berasnya memang Barito Kuala yang paling Kalimantan Selatan.
Barito Kuala salah satu yang paling besar memberikan kontribusi terhadap perberasan ya di wilayah Kalimantan.
Jadi makanya kita kembangkan karena juga berdekatan dengan Kalteng.
Yang namanya Kabupaten Kapuas.
Jadi satu cuma dipisahkan wilayah administrasi saja, tapi dia bagian yang dulu PLG sejuta hektar gambut itu.
Juga persis mirip dengan ini.
Jadi nanti akan tersambung potensi yang ada di lahan ex gambut itu di Kabupaten Kapuas itu dengan Barito Kuala.
Sehingga nanti saya kira untuk menopang ibu kota negara.
Ya, yang cita-citanya kita pindah ya di Kalimantan.
Saya kira nanti akan menjadi bagian penting.
Sehingga daerah-daerah transmigrasi, daerah pedesaan ini sebagai basis dari produksi.
Yang punya hasil bahan olah setengah jadi ataupun jadi.
Ketika dia nanti memasarkan produk-produknya, diversifikasi usahanya.
Tentunya akan berhubungan dengan dunia globalisasi dan teknologi informasi, misalnya berkaitan dengan modal.
Berkaitan dengan transportasi, berkaitan dengan pemasaran.
Berkaitan dengan branding dan seterusnya.
Saya kira udah waktunya memang harus kita lakukan.
Upgrading ya, peningkatan dari.
Produk-produknya nanti nggak bisa bersaing dan nggak punya nilai tambah.
Sehingga tentunya yang kita cita-citakan supaya masyarakat transmigrasi itu bisa kesejahteraannya meningkat.
Melalui hasil produksi, melalui ada efisiensi efisiensi.
Apalagi dengan teknologi sekarang kan semua kan serba instan, serba cepat, serba dekat.
Saya kira itu yang paling penting.
Karena basisnya adalah sekali lagi pertanian secara luas daerah transmigrasi.
Dengan potensi perkebunannya, tanaman pangan, padi, jagung, kemudian hortikultur.
Kemudian juga hortikultur yang kita ke depan juga mengarahnya kepada produk-produk organik.
Yang bisa masuk ke pasaran-pasaran seperti apa namanya toko-toko yang ada di kota-kota gitu ya.
Ya, ini penting karena semuanya kan kalau ada produknya mau tidak mau kan harus ada.
Kan ekonominya tidak bisa berkembang.
Tapi kembali ke ini, kalau dulu kan tujuan transmigrasi itu memang kita lihat Jawa itu.
Penduduknya kan begitu padat sehingga juga ada kepentingan untuk melakukan distribusi ya.
Ke daerah daerah lain, kemudian mencari, membuka lahan lahan baru, dan akhirnya juga menciptakan.
Sumber-sumber perekonomian baru.
Tapi transmigrasi juga kan banyak tantangannya ya Pak.
Nah, dari masa ke masa ini bagaimana sekarang?
Tantangan yang paling berat yang dihadapi, apalagi kalau di satu daerah misalnya ada penduduk aslinya.
Kemudian ada pendatang baru dan lain sebagainya, Pak Nurdin.
Ya, tujuan transmigrasi salah satunya tentunya adalah menjaga kesatuan, persatuan dan kesatuan Republik Indonesia.
Jadi aspek sosial budayanya juga ada. Selain aspek ekonomi tadi, pemerataan, kemudian aspek-aspek lingkungan dan terutama juga aspek sosial budaya.
Supaya ada terjadi.
Akulturasi antara para pendatang yang membawa kemampuan, skill, keterampilan dengan daerah-daerah asal yang memang membutuhkan transformasi dari para petani yang sudah maju.
Itu yang paling penting.
Jadi ada transform sosial dalam hal apa namanya ini berbudidaya dan processing maupun pemasaran.
Nah, tantangan yang paling berat.
Memang daerah transmigrasi ini saat ini yang membutuhkan perhatian adalah berkaitan dengan konektivitas.
Karena konektivitas juga bagian dari produksi yang harus dihitung sehingga mereka bisa mendapat tambahan kalau mereka bisa efisien di dalam membayar ongkos konektivitas itu.
Karena daerah transmigrasi itu bukan daerah-daerah yang dekat, dulunya pasti hutan, jauh, nggak punya jalan.
ya memang harus dibuka ya secara

Ya.
Secara prasarana, sarana, infrastrukturnya mau tidak mau harus dibangun kan?
Jadi selain jalan dan jembatan itu yang terutama, yang kedua adalah ini irigasi, sumber air, terutama embung-embung, waduk, kemudian jaringan primer, sekunder, tersier, dan pintu-pintu air pengelolaannya.
Karena ini dulu dibangun awalnya memang ada.
Tetapi kan seiring dengan waktu termakan, harus diperbaiki, harus diperlebar dan lain sebagainya.
Kalau kawasan itu apa namanya?
Ini penduduknya transmigrannya banyak, dia punya lahan tentunya banyak.
Maka skala ekonominya juga nanti akan terjadi di situ.
Dan ketika skala ekonomi maka investasi akan datang, orang akan invest pasca panen dan seterusnya.
Kemudian kebutuhan-kebutuhan produksi yang tadinya kalau kecil-kecil mereka harus belanja pupuk ke kota.
Harus transport. Tapi kalau luasannya besar, pedagang pupuk yang akan datang buka toko sini. Dan
Apalagi kalau memang jalannya sudah dibangun dan ya infrastruktur dan aksesnya kan juga sudah.
Mereka itu habis ongkosnya, saya bilang tadi, ketika ingin membeli sesuatu bayar ke pasar.
Ketika ingin mengolah sesuatu dia olah apa namanya misalnya menggiling padi ke lokasi-lokasi yang agak jauh.
Makanya kita hadirkanlah infrastruktur yang baik, yang memadai saya kira.
Tidak mesti homemade, tapi yang penting jarak tempuhnya bisa membuat mereka tidak besar untuk membayar.
Nanti hasilnya hanya untuk membayar transport.
Sehingga nggak ada yang harus mereka simpan untuk bisa kapitalisasi untuk keperluan konsumsi yang lain.
Ya, dan harga produknya juga nanti terlalu mahal ya kalau sampai di pasarnya sehingga tidak memiliki daya saing.
Tapi Pak Nurdin, ini sudah mulai agak panas, mungkin kita bisa sambil duduk di bawah saung ini.
Indah sekali ya menikmati udara segar.
Walaupun kita ini sebenarnya di Kalimantan, tapi untungnya tidak terasa ya asap ya di sini, di Kalimantan bagian selatan ya.
Karena Kalimantan kan sekarang sedang banyak ini ya, sedang banyak istilahnya ke karhutlah.
Dan kita berada di Kalimantan Selatan, persisnya di Kabupaten Barito Kuala.
Dan kita berbicara khusus mengenai program transmigrasi yang sedang dijalankan di sini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, Pak Nurmin.
Program transmigrasi ini memang suatu program yang diharapkan ujungnya.
Tadi yang disampaikan adalah bagaimana menurunkan angka kemiskinan di pedesaan, kan lebih tinggi sekarang kemiskinan.
Ya, Insight with Desi Anwar kali ini dari Kabupaten Barito Kuala, dari desa ya, atau dari kawasan transmigrasi di Desa Jejangkit.
Saya ditemani oleh Dirjen Pengembangan.
Kawasan Transmigrasi, Pak Muhammad Nurdin. Tadi kita juga bicara mengenai sekarang ada namanya transmigrasi 4.
Dan mungkin bungkusnya lah istilahnya atau frameworknya itu adalah kota terpadu Mandiri.
Jadi kawasan-kawasan ini ya cita-citanya ya kawasan transmigrasi yang jumlahnya sekarang ada berapa di Indonesia?
Kurang lebih 619 kawasan.
Ratus kawasan ini nanti kalau bisa menjadi kota mandiri sendiri.
Nah, sebenarnya tadi disebutkan ada 48 dan sudah periode pertama di bawah Presiden Jokowi itu ada 22 ya.
Untuk membuat satu kawasan siap ya menjadi atau disiapkan untuk jadi kota terpadu mandiri itu nanti kira-kira apa apa saja.
Sarana, kebutuhan, dan fasilitas serta SDM seperti apa nanti yang sehingga kota itu bisa dikatakan kota terpadu mandiri?
Ya, pertama tentunya adalah jumlah.
Penduduknya ya kawasan itu.
Paling tidak jumlah penduduk kawasan itu sekitar 40 sampai 60 ribu KK, sehingga nanti memenuhi skala ekonomi berbagai komoditi dan aktivitas sosial, pemerintahan, dan seterusnya.
Sehingga fasilitas fasilitas yang kita bangun nanti tidak idle, semuanya bisa dimanfaatkan dalam hal berproduksi, pengolahan, kemudian pasar dan seterusnya.
Demikian juga fasilitas-fasilitas pemerintah.
Kemudian fasilitas sosial, pendidikan, kesehatan, keagamaan, dan lain-lain.
Nah, jadi itu harus lengkap ya.
Betul, jadi ada yang namanya standar pelayanan minimum satu kawasan ya yang menjadi haknya mereka.
Oleh Transmigrasi mereka harus dapat rumah, harus punya lahan, lahannya terdiri dari lahan pekarangan, lahan usaha satu, kemudian lahan usaha dua dengan tanaman-tanaman keras.
Kemudian mereka juga tentunya punya hak nanti adalah sertifikat lahan.
Selain itu anak-anak.
Mereka juga harus butuh kesehatan yang bagus, adanya posyandu, adanya puskesdes, adanya puskesmas di tingkat yang kawasan tadi skalanya.
Jadi kalau di tingkat unit pemukiman kecil-kecil, katakanlah dusun-dusun kalau disamakan itu, mereka adalah posyandu.
Tapi nanti di kecamatan ada puskesmas.
Jadi saya ukurannya adalah melayani desa-desa yang ada di sekitar.
Sama juga dengan pendidikan misalnya.
Di unit pemukiman ada SD, tetapi di kawasan itu nanti ada SMA.
Ada SMP dan SMA maupun ada pendidikan-pendidikan yang sifatnya vokasional non formal.
Misalnya di sini ada di pusat KTM kita ada BLK, ada PKBM untuk kegiatan-kegiatan non formal pendidikan gitu.
Jadi tentunya sarana prasarana yang mendukung kegiatan ekonomi mereka itu kita support dari tadi yang saya katakan dari lahannya, kemudian.
Mereka bisa berproduksi, mereka bisa mengolah di pusat kawasan itu dengan komoditi sesuai komoditinya pasca panennya apa gitu. Kemudian terhubung dengan pemasaran dan lain sebagainya.
Jadi ini dari hulu sampai hilir itu betul-betul ini ya di ada lah ininya konektivitas.
Ini kan by design ya, menyangkut dengan lokasinya semuanya.
Kita by design memang untuk kawasan program transmigrasi itu adalah kawasan hasilnya.
Kemudian yang diharapkan adalah menjadi pusat-pusat pertumbuhan skala kecil yang bisa terhubung dengan pusat-pusat pertumbuhan nasional.
Nanti akan terkonektivitas dengan berbagai program-program proyek strategis nasional.
Karena dia akan mensupport misalnya kebutuhan tenaga kerja terampil, kebutuhan pangan dan lain sebagainya untuk program-program strategis yang skala besar.
Ada pabrik, ada fasilitas-fasilitas lain itu akan disuplai dari heater langsung.
Ini juga sangat membantu ya untuk mengatasi masalah kemiskinan, kesenjangan dan lain sebagainya.
Dan juga kan kemandirian ya dari setiap daerah.
Dan mau tidak mau SDM-nya kan juga harus di kualitasnya juga harus ditingkatkan.
Ini berarti kan ada anggaran yang diperlukan dan kita juga memiliki istilahnya otonomi daerah.
Ini bagaimana Pak Nurdin kolaborasi kerjasama maupun hubungan antara pusat dalam hal ini Pak Nurdin dengan di sini pemerintah daerah ya dalam memajukan kawasan ini?
Ya, alhamdulillah baru-baru 2018 akhir bulan September itu keluar Perpres 50.
Perpres 50 itu intinya adalah bagaimana program transmigrasi bisa terintegrasi dan terkoordinasi dengan baik.
Lintas kementerian, kemudian lintas pemerintah pusat, provinsi, dan kabupaten.
Juga ada keterlibatan pihak-pihak swasta, investasi, dan dunia kampus maupun community-community NGO.
Masyarakat yang peduli dengan masalah pedesaan dan sebagainya.
Jadi program transmigrasi ini memang suatu program yang diharapkan ujungnya tadi yang disampaikan adalah bagaimana menurunkan angka kemiskinan.
Di pedesaan kan lebih tinggi sekarang kemiskinan dibanding.
Tapi trennya kan udah mulai menurun karena ada program dana desa di samping program-program yang lain.
Dan apa namanya, income-nya juga di pedesaan menurut BPS juga sudah meningkat.
Dari 2015 itu sekitar 500-an, sekarang sudah hampir 800-an ribu.
Jadi ada peningkatan-peningkatan itu tidak lepas dari program-program berbagai lintas sektoral.
Termasuk transmigran yang tadi 619 kawasan itu berada di desa-desa.
Jadi dana desa ini sangat berperan ya dalam pengembangan untuk kawasan-kawasan transmigrasi ini, Pak Nurdin.
Transmigrasi ini kan, program transmigrasi ini di dalam apa namanya desainnya itu.
2 tahun kita dampingin.
Jadi setelah mereka direncanakan dulu lokasinya, kemudian mereka ditempatkan.
Kita didik sebelum mereka, kita kasih pelatihan, kita berikan informasi lokasi ini nanti potensinya ini.
Dan orang yang akan berangkat juga inline keterampilan mereka dengan lokasinya itu.
Nah, memang yang dibutuhkan memang sekarang yang zaman transmigrasi zaman now termasuk yang industri 4.0 itu adalah paling tidak nanti ada bisnis model.
Sekarang udah kita terapkan beberapa bisnis model di kawasan ini.
Jadi sebagai salah satu kawasan contoh yang nanti bisa direplikasi oleh kawasan-kawasan lainnya.
Jadi mulai hulu hilirnya terintegrasi dengan satu bisnis model.
Dan berbagai stakeholder tadi, saya katakan ada juga BUMN, Himbara yang bisa nanti membiayai modal masalah KUR dan lain sebagainya.
Mungkin ya BN seperti bank-bank BUMN.
Himbara ya, BNI, BRI dan Mandiri juga sudah kerjasama dengan kita.
Dan semua lokasi-lokasi itu udah kita kerjasamakan sama teman-teman Himbara itu.
Untuk bisa mendukung.
untuk bisa mendukung
Dari segi apa namanya finance.
Dan mereka juga mendampingi kaitannya dengan 4.0 juga.
Anak-anak milenial yang bekerja di lembaga-lembaga kelompok-kelompok ekonomi di kawasan itu.
Bisa bekerja melihat sistem teman-teman bank itu bekerja berkaitannya dengan pengelolaan keuangan, manajemen, termasuk pemasaran.
Jadi termasuk juga dunia investasi.
Mereka bukan hanya menginvest kaitannya dengan.
Untuk pasca panen.
Tetapi mereka juga membawa teknologi.
Mereka membawa jaringan.
Mereka membawa orang-orang pintar.
Itu nanti akan terjadi transformasi.
Karena anak-anak transmigran itu bisa bekerja.
Di perusahaan-perusahaan itu.
Dari berbagai level.
Dari lapangan sampai di bagian administrasi.
Sehingga terjadilah transformasi.
Untuk mengarah ke 4.0 itu bisa.
Bisa ada kita lakukan secara cepat.
Dan sekarang juga teknologinya kan sudah ada.
Dan sangat memudahkan.
Kalau misalnya ingin jualan produknya.
Juga bisa dilakukan dengan berbagai platform.
Ya, yang penting marketingnya, promosinya, packagingnya, dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya kan ini tujuannya juga bisa menarik.
Yang kalau orang selama ini kan berbondong bondong ke kota lah istilahnya.
Apalagi ke Jawa.
Diharapkan justru pada berdatangan ya.
Ke daerah seperti ini.
Untuk membangun perekonomian di sini.
Dan juga ini yang kan yang diharapkan.
Itu yang memang kita harapkan.
Program transmigrasi juga kita mengurangi urbanisasi.
Penghidupan sekarang ada di desa.
Potensi ada di desa.
Dan di era globalisasi dan 4.0, industri 4.0 ini.
Dunia akan semakin kompres ya.
Semakin tidak ada batas.
Apa pun yang di desa sepanjang ada internet.
Semua orang bisa melakukan aktivitas.
Ya kalau mau liburan saya sekali ke mana gitu.
Apalagi kalau misalnya udaranya juga masih bagus, masih segar.
Buat kita kan di kota yang paling mahal adalah udara. Iya.
Biasanya kalau pendatang mungkin mereka punya fasilitas lebih.
Sementara orang lokal yang akhirnya mereka menjual lahan mereka.
Atau melepas dan lain sebagainya.
Bisa terjadi kan ketimpangan atau antar.
Ya yang masyarakat.

jadi itu yang paling penting
Pak.
Nurdin ya.
Seperti kita ketahui tadi kan transmigrasi program-program ini kan sudah dari dulu ya.
Ada di Indonesia sejak zaman Belanda.
Misalnya mengirim transmigran ke misalnya daerah Lampung untuk membuka lahan di situ.
Tapi zaman Orde Baru kita.
Itu besar-besaran ya program.
Transmigrasi memang dirancang pemerintah.
Nah, sejalan dengan waktu itu kan ternyata kan banyak juga masalah.
Masalah sosial misalnya konflik dengan antara pendatang dengan yang penduduk lokal misalnya.
Masalah ya sertifikat tanah kepemilikan itu juga.
Dan tentu saja kesenjangan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana dari waktu ke waktu ya penanganannya?
Untuk mengurangi.
Sosial, konflik, dan juga pemerataan ya antara pendatang dan penduduk lokal yang biasanya lebih terbelakang dari segi ekonomi.
Ya, itu yang saya sampaikan tadi, program transmigrasi juga dari aspek sosial budaya itu penting.
Jadi selama ini memang kesannya memang di waktu-waktu yang lalu memang program ini program pusat gitu ya.
Tapi sekarang di era setelah reformasi.
Otonomi daerah.
Kita melibatkan pemerintah daerah, DPR daerah, masyarakat daerah dilibatkan dalam proses ini.
Jadi enggak lagi ada proses harus ada kesepahaman antara daerah pengirim dan daerah penerima.
Tapi ada kolaborasi ada 55.
Ada bahkan 70, 30, 70 daerah asal.
Daerah setempat dan 30 aja pendatang.
Yang kita resettlement misalnya di Papua juga ada, di NTT juga begitu.
Desa yang kaya.
Dulu memang ada misalnya Waduk Gajah Mungkur dan seterusnya yang ke Lampung itu.
Pak JK kemarin ketika satu bulan yang lalu membuka Rakornas kita.
Itu pada saat Rakornas memang yang kita sosialisasikan adalah bagaimana program ini bisa terkoordinasi dan terintegrasi.
Integrasi dengan baik.
Pak JK pesan kepada kita semua waktu itu.
Transmigrasi itu yang datang dan yang didatangi sama-sama sejahtera.
Dan sejalan dengan itu sebelumnya tahun lalu pemerintah sudah mengeluarkan yang satu perpres lagi yang berkaitan dengan Tora.
Percepatan penerbitan sertifikat itu.
Termasuk di dalamnya adalah tanah-tanah transmigrasi.
Nah, dengan adanya Perpres itu semua bottlenecking penyelesaian lahan.

Ada kepastian hukum ya Pak. Pasti. Jadi itu memang haknya mereka. Cuma memang ya kurang fokus kita.
Urusin dulu ya. Sekarang dengan adanya Perpres, dengan adanya komitmen program Tora ini baru-baru.
2 minggu yang lalu Pak Presiden telah menyerahkan sertifikat transmigrasi kurang lebih sekitar 12.
Ribu di Kalbar. Dan dulu program sertifikat itu ada yang 20-30 tahun belum punya sertifikat itu.
Karena ada masalah-masalah, harus ada pelepasan kawasan, ada konflik dengan masyarakat setempat.
yang sesuai kemarin itu ada yang paling cepat dua tahun mereka udah dapat jadi dua ribu delapan belas dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Akhir, nggak sampai 2 tahun udah kita kasih sertifikat. Jadi itu paling tercepat kita, karena.
Memang ada komitmen, ada.
Regulasi, semua satu visi dalam menyelesaikan masalah-masalah ini. Apalagi ini kalau saya lihat.
Biasanya kalau pendatang mungkin mereka punya fasilitas lebih, sementara orang lokal yang akhirnya.
Mereka menjual lahan mereka atau melepas dan lain sebagainya, bisa terjadi kan ketimpangan atau antara.
Ya, yang masyarakat asli di situ dan pendatang. Dan saya lihat juga di beberapa kawasan khususnya.
Seperti di Papua atau di daerah yang istilahnya lebih tertinggal.
Lagi ini sering ya ini istilahnya konflik berdasarkan kesenjangan. Ya, awalnya Begitu, sehingga kita melihat.
Masalah itu makanya kita tangani. Sehingga pola-pola transmigrasi sekarang itu kan ada.
Kesepahaman antara pendatang dan yang didatangin pemerintahnya melalui DPR-nya juga. Tentunya yang.
Penduduk lokal diberikan kesempatan ikut program transmigrasi. Dan juga untuk memiliki lahan. Betul.
Jadi kan.
Yang belum kawasannya masih kecil, penduduk kecil akan kita besarkan. Nah, untuk membesarkan.
Ini transmigran lokal atau yang namanya transmigran swakarsa mandiri atau namanya.
SP Pugar itu bisa masuk di dalamnya. Mereka juga dapat hak yang sama. Jadi yang lokal-lokal yang
Belum ada, dulu belum ada melihat keberhasilan, mungkin ragu dan lain sebagainya. Sekarang melihat.
ada keberhasilan ada terjadi perkembangan pembangunan mereka ikut itu kita programkan
perkembangan pembangunan mereka mau ikut, itu kita programkan supaya nanti size-nya besar sehingga terjadi nanti yang namanya skala OPEC.
Untuk berproduksi dan terjadilah.
Saya kira. Iya, maka salah satu membuat.
Terpadu Mandiri ini ya, diharapkan bisa.
Direplikasi di seluruh.
Daerah transmigran jumlahnya 600-an ya. 619.

Sudah terbangun dan akan kita.
Utuhkan yang saya katakan tadi ya.
Jadi program kita.
Restorasi dan terutama.
Revitalisasi rencana dulu yang mestinya.
Direalisasikan kecil supaya.
Kita efisien di dalam pembangunan infrastruktur.
Mulainya kecil dulu.
Baru Ya, dan kita juga efisien dalam pembangunan infrastruktur.
Kalau kita membangun spot-spot, kita membangun.
Infrastruktur yang Nah, ini yang sering kita lihat.
Misalnya dibuat suatu kawasan.
Dibangun tapi tidak ada yang menggunakan.
Itu yang kita revitalisasi.
Jadi program baru 3 tahun ini.
Program revitalisasi kita lakukan.
Saya harapkan memang.
Dan ini sudah didukung oleh.
Kominfo, kawasan-kawasan ini.
Yang 600 itu harus ada.
Internet. Itu yang paling penting dulu.
Ini udah menjadi kebutuhan dasar.
Itu sangat mudah. Selain jalan dan jembatan.
Selain jalan dan jembatan menurut saya.
Itu adalah produksi, alur produksi.
Tetapi informasi dan komunikasi.
Ini dunianya sudah harus begitu.
Kuncinya di situ.
Karena itu akan efisien, akan cepat kita.
Kira-kira berapa lagi?
Sekarang kan tahun 2019.
Sampai 5 tahun ke depan? Berikut ini 63.
Ya, kawasan ini kan dulu.
Bermacam-macam, nggak sama semua gitu.
Tergantung lokasinya, geografinya.
Dan aspek lingkungan.
Dan seterusnya. Jadi berbagai
Akhirnya kita lakukan tahapan-tahapan.
Nah, RPJM berikutnya kita udah mapping.
Tiga kawasan, semuanya berada di kawasan timur.
Akan kita lakukan.
Ini terutama nanti.
Kita berharap ada.
Karena kan ini orang sudah ada.
Lahan sudah ada, komoditi sudah ada.
Impes pasca panen. Kalau mengembangkan size.
Mereka ada lahan sedikit gitu ya.
Nggak harus infrastruktur sudah.
Seperti kita lihat sekarang.
Diharapkan jadi sentra-sentra ekonomi sendiri.
Dengan harapan bahwa nanti.
Orang justru datang ya. Kalau dulu kan.
Ya zaman Orde Baru.
Dan ini semua dibiayai.
Kalau dulu oleh pemerintah dalam hal ini.
Sekarang ya istilahnya.
Kalau yang mau melakukan transmigrasi.
Ini ada program.
Khususnya atau tidak?
Atau ya spontan saja sekarang, Pak?
Seperti yang dulu.
Bisnis modelnya kita perbaikin.
Menyesuaikan dengan kondisi saat ini.
Itu ke daerah mana-mana saja yang?
Yang ada di Kalimantan.
Kalbar, dan Kalteng.
Kemudian di Sulawesi juga semua.
Provinsi hampir semua.
Kemudian di Maluku.
Maluku Utara dan sebagainya.
Transmigrasi yang kita lakukan sekarang.
Ini memang ada bisnis model.
Jadi mulai hulu sampai hilirnya.
Jadi hilirnya ada off takernya.
Hulunya SDM yang benar-benar kita siapin.
Tadi masalah-masalah lahan kita.
Selesaikan dengan cepat.
Mungkin yang terakhir tapi tidak kalah penting ya.
Lingkungan, aspek lingkungan hidup itu kan paling penting ya.
Apalagi seperti daerah Kalimantan ini.
Yang banyak gambutnya.
Dan juga penanganannya juga harus hati-hati.
Belum lagi seringnya terjadi kebakaran.
Atau hutan dan juga.
Karena ada perubahan.
Inilah konversi lahan.
Dan perkebunan sawit dan lain sebagainya.
Pak Nurdin, supaya sesuai dengan visi misi Indonesia juga.
Untuk mengurangi emisi dan merawat lingkungan kita.
Supaya tidak merusak lingkungan program.
Kita sangat concern ya di dalam hal ekologi ya.
Jadi transmigrasi aspek ekonomi, sosial, budaya.
Tentunya juga adalah lingkungan.
Karena keberlanjutannya itu.
Karena transmigran dirancang orang nggak boleh kembali.
Sampai selamanya dan berkembang begitu.
Kalau bisa mendatangkan keluarganya.
Sehingga faktor kontinuitas lingkungan itu sangat penting sekali.
Kita kelola dengan baik.
Dengan tata kelola norma-norma yang sesuai.
Dengan kondisi wilayah, wisdom lokal dan lain sebagainya.
Aturan-aturan pemerintah kita terapkan sejak pembukaan lahan.
Kemudian di dalam pengembangan-pengembangannya.
Seperti misalnya di area-area yang gambut dan sebagainya.
Kita tetap melakukan pemantauan sosialisasi.
Karena sekarang ini di otonomi daerah.
Pembangunan transmigrasi itu kan diserahkan ke kabupaten.
Pemerintah pusat mengalokasikan dana di.
Dana itu diletakkan, dikelola oleh pemerintah kabupaten.
Kita hanya memberikan pedoman, perencanaan, pengawasan, pengendalian, pembinaan, regulasi.
Tapi kalau bisa harus sejalan kan semuanya.
Tentunya dalam perencanaannya ada.
Harus satu visi kalau tidak.
Ada arahan yang tidak boleh dilanggar.
Misalnya tadi masalah lingkungan, membuka lahan.
Atau jangan-jangan menjualnya ke investor, ya pihak lain.
Harus kita awasi, kita bina bersama stakeholder terkait.
Tapi sekarang memang kuncinya memang adalah di pemerintah kabupaten.
Komitmen pemerintah kabupaten.
Rata-rata daerah-daerah yang maju seperti ini memang pemerintah kabupatennya.
Bupati dan DPR-nya beserta masyarakatnya dukungannya sangat sangat bagus sekali.
Dan itu akan cepat.
Nah, ini kita harapkan memang melalui sosialisasi-sosialisasi.
Melalui adanya bisnis-bisnis model-model transmigrasi ini.
Daerah-daerah yang kita lakukan program revitalisasi ini bisa sejalan dan bisa cepat.
Sehingga tumbuhnya bersama-sama nanti tidak ada kesenjangan di antara satu daerah dengan daerah.
Pak Nurdin, mungkin kita juga harus berbicara dengan tadi kan penting ya peran dari pemerintah daerah.
Bupati Kabupaten Barito Kuala ini harus kita ajak bicara.
Masih banyak yang kita perlu.
Tanyakan ya, khususnya mengenai apa apa saja keunikan dari daerah kawasan transmigrasi di Kabupaten Barito Kuala ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Saya berpikir ke depannya karena PowerPoint tadi.
Bahwa mudah-mudahan jadi bisa komoditas bursa.
Jadi masyarakat petani menjual apa pun, jagungnya atau padinya ke resi gudang ini.
Insight with Desi Anwar kali ini dari kawasan transmigrasi di Kabupaten Barito Kuala.
Dan saya sudah ditemani oleh Dirjen Pembangunan Kawasan Transmigrasi Muhammad Nurdin.
Dan juga sekarang sudah ditemani oleh Bupati dari Barito Kuala, Bupati pertama yang perempuan.
Selamat ya, luar biasa.
Biasanya dipanggil Bunda ya, Bunda Nur Miliani ya.
Dan kita tadi telah berbicara mengenai transmigrasi zaman industri 4.0 atau zaman now.
Jadi apa apa saja inovasi teknologi dan pembaruan yang dilakukan khusus di kawasan transmigrasi ini.
Karena di kecamatan daerah sini ya, ada di Kabupaten.

Kecamatan, 7 di antaranya merupakan bagian dari kota terpadu mandiri itu sendiri.
Bunda Nur ya, kita berada di Kampung Inggris.
Nah, ini kampung Inggris ini di mana anak-anak ini yang di belakang kami sedang diajarkan bahasa Inggris.
Mungkin bisa ceritakan sedikit ya, khusus di Kota Terpadu Mandiri ini, kenapa ada misalnya seperti Kampung Inggris.
Dan kira kira inovasi dan teknologi yang diperkenalkan untuk memajukan daerah ini apa apa saja?
Yang pertama, terima kasih dulu kesempatannya bisa berbagi di sini.
Yang pertama yang harus kita apa ya, yang kita ini kan mengingat transmigrasi ini bukan hanya zaman sekarang.
Itu di tahun 38 awalnya di Barito Kuala ini berkembang sedemikian rupa.
Akhirnya transmigrasi ini menghasilkan 3 kecamatan.
Jadi dari 7 itu 3 kecamatan yang dilahirkan oleh daerah transmigrasi.
Pada zaman Orde Baru itu mungkin.
Wanaraya, Barambai sama Mandastana.
Saat ini kita berada di salah satu kecamatan, itu di Desa Karangindah yang namanya Kampung Inggris atau Inggris.
Kampung Inggris kenapa? Kampung Inggris.
Ya karena memang dulu pada saat menteri siapa ya, saya lupa juga.
Nah, itu karena ada keinginan dari masyarakat sini bahwa ada sesuatu yang khusus dari masyarakat trans ini seperti apa bisa.
Bisa ada sesuatu yang lain daripada yang lain.
Akhirnya muncullah Kampung Inggris ini.
Jadi syukur alhamdulillah saya pernah ngajar juga.
Walaupun dengan bahasa Inggris yang terbata-bata, saya masuk ke kelas, berinteraksi dengan mereka, ternyata luar biasa mereka.
Jadi karena bahasa Inggris itu ya bahasa global lah, jadi penting.
Ini salah satu.
Sehari-hari mereka juga akhirnya di sini.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau kita mengingat industri 4 point, Barito Kuala sudah banyak, Bu.
Pertama sebagai daerah Trans KTM itu saya berterima kasih dengan kementerian yang saat ini di 2019 ini.
Tetapkan KTM Cahaya Bayu itu sebagai kawasan perkotaan baru di transmigrasi.
Akan seperti apa, maka itu akan membutuhkan sinergitas antara pemerintah pusat, provinsi, dan kita juga.
Dan itu juga yang mengilhami kami semua bahwa ada beberapa memang yang sudah dikerjakan oleh pemerintah Barito Kuala, terutama nyangkut trans ini.
Ada kalau mengenai teknologi pertanian, itu kita sudah menggunakan alsintan yang berbasis mekanik.
Kita bisa rice milling yang diberikan oleh kementerian, ada juga dari Kementerian Pertanian dengan combine harvesternya.
Itu sudah dari teknologi.
Tapi untuk SDM itu yang paling penting, bahwa kita sudah meningkatkan SDM ini dengan mengadakan beberapa kali pemilihan kepala desa secara langsung.
Tes tesnya para perangkat desa itu sudah sistem CAT, Pak.
Bapak, sistem CAT. Jadi Computer Assisted Test. Jadi sudah standar kompetensi dari CPNS. Ya.
Jadi di sini teruji lah, jadi jauh lebih transparan dan bisa dipilih SDM yang profesional berdasarkan kompetensi.
Jadi mereka perangkat desa otomatis sudah bisa menguasai teknologi IT.
Jadi penting ya SDM ini dalam memajukan sebuah kawasan menjadi kota terpadu.
Mandiri ini kuncinya juga kualitas dari SDM-nya itu sendiri ya, karena harus.
Handicapnya ada di SDM.
Jadi saya kira kita memang harus fokus investasi SDM karena mereka yang kaum milenial sekarang, yang bonus demografi itu betul harus kita manfaatkan semaksimal mungkin.
Sesuai dengan sumber daya alam kebutuhan dan di era globalisasi komunikasi ini.
Mereka yang punya potensi dan saya kira infrastruktur jaringan apa semua di sini sudah tersedia dengan baik.
Kuncinya hanya saya kira kita fokus mendampingi, mengarahkan mereka sesuai dengan kebutuhan mereka.
Iya, buat apa nanti misalnya memiliki sarana semua lengkap fasilitas, tapi SDM-nya tidak ada yang bisa memanfaatkan, akhirnya jadi terbengkalai lah, tidak dimaksimalkan.
Selama ini saya lihat kolaborasi kerjasama antara daerah dan pusat juga berlangsung bagaimana, Bu?
Bagus sekali, makanya saya terima kasih.
Satu visi lah ya.
Ada balai pelatihan yang.
Balai pelatihan itu setelah berapa tahun vakum ya Pak ya? Syukur alhamdulillah.
Revitalisasi KTM itu. Jadi saya bersyukur kita punya rumah pintar sekarang BLK.
Ya, dan Kampung Inggris ini berarti melihat ke depan ya masa.
Berinvestasi pada anak-anak.
Karena mereka nanti yang akan menjadi pemimpin masa depan.
Bu Nur, tapi setelah ya beberapa tahun ini sebagai KTM ini apa yang terasa dari segi peningkatan pendapatan atau peningkatkan kesejahteraan dan penurunan kemiskinan itu sudah ada ini ya yang dicapai?
Angka-angkanya? Terutama jalan ya Pak, infrastruktur sudah terbuka. Terus tuh otomatis ekonomi masyarakat menggeliat ya kan.
Dengan adanya combine harvester berarti jumlah produksi.
Meningkat itu pertanian.
berarti berarti sini meningkat
Makanya kemarin saya minta izin sama Pak Menteri untuk mudah-mudahan bisa datang di Jejangkit itu ada 120 hektar yang akan dipanen dan ditanam itu ada 150 hektar.
Itulah cara kita untuk meningkatkan ekonomi masyarakat.
Kita udah punya juga nasi gudangnya, Pak, yang di ini.
Resi gudang itu ke depannya bukan hanya resi gudang yang selama ini kita menanam, kita menampung hasil padi.
Saya berpikir ke depannya karena
PowerPoint tadi bahwa mudah-mudahan jadi bisa komoditas bursa.
Jadi masyarakat petani menjual apa pun, jagungnya atau padinya ke resi gudang ini yang nantinya akan seperti itu, Pak.
Mudah-mudahan bisa di VK ini menjadi bursa komoditas.
Jadi teknologi di sini digunakan betul-betul untuk meningkatkan produksi.
Pak Nurdin, memang nanti ini bisa diterapkan di KTM KTM lainnya, bantuan dari segi teknologi dan lain sebagainya.
dan resi gudangnya
Resi gudang tadi istilahnya bisa dikumpulkan lah hasil panennya sehingga bisa menjadi stok ya yang nanti bisa dijual sesuai dengan kebutuhan dan harga pasar dan lain sebagainya.
Ini akan diterapkan seperti ini juga.
Ya, jadi yang saya katakan tadi bisnis model ya.
Jadi kita harus punya bisnis model dari hulu ke hilir.
Mereka udah berproduksi, sekarang pasca produksi kadang-kadang kan pada saat panen puncak mereka dapat harga yang kurang bagus.
Dengan adanya resi gudang ini maka akan tertangani semua.
iya dengan adanya resi gudang ini maka akan tertangani semua

Kemudian manajemennya, marketingnya, brandingnya, e-commerce-nya, berbagai turunan. Kemudian di sini juga ada jeruk, mungkin nanti ada beberapa produk nanas, beberapa pasca panen jeruk bisa dikemas, minuman segar atau sebagainya. Tinggal kuncinya sekali lagi adalah SDM dan kita bermitra dengan pihak-pihak swasta yang punya teknologi, yang punya.
Modal juga.
Punya modal.
Jadi pemerintah nggak bisa semua.
Melakukan bagja, tetapi kita dengan bermitra dengan para stakeholder itu. Saya
Dan tentu pemerintah daerahnya juga dalam ini Bu Nur harus tanggap ya untuk menarik investasi. Kira-kira langkah apa-apa saja yang dilakukan apalagi ke depan ya, kan masih banyak perjalanan cukup panjang ya untuk memajukan daerah ini.
Apa apa saja yang masih perlu dilakukan untuk menarik minat investasi dan juga memajukan masyarakat di sini?
Mungkin yang pertama ada kerjasama dulu.

mungkin yang pertama ada kerjasama dulu
Stakeholder yang ada di Barito Kuala, karena nggak semua ada di Barito Kuala.
Momennya BUMD, BUMN-nya nggak semua ada di Barito Kuala ya.
Dengan apa yang ada kita berusaha untuk selalu berkomunikasi, untuk selalu bersinergis, yang tentunya dibantu oleh pemerintah pusat maupun pemerintah provinsi.
Itu yang paling utama karena Barito Kuala juga berbeda.
Kita baru keluar dari status daerah tertinggal itu di tahun.
2012, Bu. Iya, jadi masih baru ya.
Karena daerah ini menantang ya.

Apalagi saat ini ada asap. Ya.
Kita gimana berjibaku dengan menyelesaikan persoalan asap, dan juga kita satu sisi harus kita berkomunikasi dengan seluruh masyarakat.
Seperti apa kita menanggulangi, nggak bisa kerja sendiri.
Termasuk kita dalam kerangka menaikkan ekonomi masyarakat juga harus kerjasama.
tapi sudah ada terasa dampak positif dari dengan asap
Dampak positif dari dengan adanya teknologi seperti combine harvester.
Itu pendapatan masyarakat meningkat.
Bumdes yang luar biasa tuh di Anjir Pasar udah.
Dari ini juga itu sudah penghasilannya 100 juta mereka.
Karena dari alat yang mereka sewa, gitu, disewakan bisa menghasilkan untuk BUMDes.
Banyak BUMDes juga, beberapa BUMDes yang sudah menghasilkan untuk masyarakat petaninya.
Dan saya lihat juga harus ditumbuhkan spirit entrepreneurship itu ya.
Mengelola, memanage ini kan berarti ujung-ujungnya juga. SDM.
Itu yang kita harapkan dari bank.
Ya kan dalam bisnis model itu Bank Himbara tadi.
Mandiri, BNI, BRI itu kan mereka udah punya kemampuan sistem dan sebagainya.
Itu yang kita minta mereka bisa mendampingi, ikut di sistem itu.
Jaringan yang mereka kita pakai.
Ini sudah jalan dengan baik dengan Himbara ini.
Ada beberapa, tapi masih butuh. Masih.
Tetap harus kita support ya.
Mungkin 3 tahun ke depan akan ada sesuatu yang berbeda.
Gerbang KTM akan berubah.
Gerbang pintu masuk Barito Kuala pun akan berubah.
Itu aja dulu yang orang masuk balik sekolah sudah berbeda.
Penting ya itu.
Jadi tantangan terbesar saat ini apa?
Bu Nur ya, yang masih perlu dilakukan gitu ke depan?
Kalau infrastruktur di perkotaannya, apalagi kota mandirinya sudah.
Tapi yang masuk ke dalam.
Iya, ke dalam. Itu masih harus ya.
Itu yang luar biasa masih.
Kalau kemampuan kita aja nggak mungkin APBD kita.
Nah, sejak Bu Nur menjabat ini kan sekarang kan 7 kecamatan kan merupakan bagian KTM ini.
Tapi kan masih ada 10.
Kecamatan lagi.
Ini bagaimana antar kecamatan ini?
Apa yang masih harus di develop khususnya?
Apakah yang 10 ini nanti akan dijadikan KTM juga?
Kota terpadu mandiri atau bagaimana?
Ke depannya itu.
Karena kan harus ada masukan dari bupatinya terhadap kebutuhan.
Dari kita itu sesuai dengan visi misi saya, Pak.
Membangun desa, menata kota.
Dari membangun desa aja.
Itu ada empat skema misi.
Tentang infrastruktur, terus itu SDM, terus tuh Dan ekonomi tentu saja penting. Dan juga apa ini? Yang sosial budayanya juga. reformasi Birokrasi.
Kan itu penting.
Jadi bukan hanya SDM masyarakat desa yang kita ini kan.
Tapi SDM ASN juga perlu.
Jadi itu ada 4 hal yang akan kita.
Kan sesuai visi itu.
Dan ini kebetulan membangun desa.
Barito Kuala udah punya, Mbak.
Udah punya misi.
Istilahnya bukan misi ya.
Penjabaran dari misi itu mempunyai site plan.
Atau boleh katakan cetak biru.
Tahun sampai 20 tahun.
Karena pada saat saya pilkada yang lalu.
Itu ada pertanyaan yang sangat menggelitik ke saya, Pak.
Oh, Marabahan ini kota buntu katanya.
Jadi di pikiran saya pada saat berdiskusi dengan Bapelitbang.
Saya bilang ini dapurnya nih.
Kalau dapur itu harus bisa membuat suatu masakan yang begitu hebat dan begitu enak.
Ya kan, disajikan.
Akhirnya itulah akhirnya keluar.
Bahwa set plan 5 tahun dan 20 tahun.
Itu yang membuat daerah-daerah KTM itu menjadi sebuah daerah yang terkoneksi semuanya.
Dengan infrastruktur yang terjalin dengan harmonis.
Jadi kalau misalnya 10 tahun dari sekarang kira-kira seperti apa?
Daerah ini kira-kira kita kalau kita Kalau saya
Bisa ininya saya nggak menggambarkannya.
Kalau memang bisa di sesuai apa yang di ini 5 tahun aja lah.
Karena periode saya berakhir di 2020.
Mungkin 3 tahun ke depan akan ada sesuatu yang berbeda.
Kebun ya gerbang KTM akan berubah gitu.
Gerbang pintu masuk Barito Kuala pun akan berubah.
Itu aja dulu yang orang masuk Barito Kuala sudah berbeda.
Penting ya itu.
Itu kan fisik ya.
Jadi hal-hal ini masih penting ya.
Tapi idealnya kan untuk SDM dan perbaikan inilah ke depan itu yang harus difokuskan. Iya.
Itu ke sana bagaimana dari segi kesehatan, pendidikan, apalagi yang masih perlu diperbaiki di sini?
Alhamdulillah pendidikan kesehatan kan masuk di misi yang kedua.
Itu terintegrasi semuanya.
Jadi kita step by step dengan APBD yang begitu memprihatinkan, gitu kan, memprihatinkan.
Jadi itu kita bagi-bagi.
Karena Barito Kuala, Mbak Desi, itu tidak akan menjadi satu kesatuan apabila infrastruktur kita yang di Kuripan sana.
Masyarakat di Kuripan yang kita kalau dari Marabahan ke Kuripan itu menggunakan speedboatnya sekarang.
Masuk juga di program 100.
Itu. Nah, itu.
Itu dengan cost yang mereka mencapai itu sampai 300 ribu sampai 600 ribu.
Nah, sekarang itu yang menjadi.
Masih mahal ya.
Itu yang menjadi fokus saya.
Karena tanpa infrastruktur yang terbuka, Barabahan, Bakumpai, sama Kuripan itu tidak akan terintegrasi dengan saudaranya.
Jadi buntu itu.
Jadi dibuka itu.
Dibuka. Dan ini bisa.
Ini kan pendidikan dan ininya kita ada.
dan ini bisa meningkatkan
Kampung terintegrasi itu tadi. Baik. Jadi.
Kalau dari segi demografi ya, dari segi gambaran masyarakatnya di sini kan tadi Bu Nur katakan sudah mulai dari tahun 30-an lah ada transmigrasi. Ini.
Seperti apa profil dari masyarakat transmigran di sini?
Barito Kuala itu kan multi etnis.
Ada Jawa, ada Banjar, ada Bakumpai, ada NTB, ada Bali juga.
Dan selama ini.
Jadi kalau bisa dikatakan ya untuk KTM ini ya, dan untuk bukan hanya untuk di Barito Kuala saja Pak Nurdin.
Tapi seluruh program transmigrasi seluruh Indonesia kita kan ada 600 titik ya, dan masih banyak yang harus dikembangkan.
Apa ini kira-kira ininya kinerjanya atau bukti nyatanya bahwa suatu daerah itu berhasil, apa apa saja?
satu kita kan punya indikatornya
Ya, indikator bidang ekonomi, tentunya income per kapitanya yang bisa derajat kemiskinannya bisa turun.
Yang kedua tentunya adalah indikator-indikator sosial, tingkat pendidikannya, derajat kesehatannya, daya belinya.
Saya kira indikator itu penting untuk mengukur daerah itu maju dan berkembang.
Dan yang tidak kalah pentingnya tentunya adalah indikator lingkungan, karena pembangunan ini kan berlanjut, termasuk tadi bagaimana social capital.
Dari multi etnis itu penting sekali karena itu modal gotong royong, kebersamaan.
Harus harmonis. Kalau tidak kan rugi.
Kalau kita hanya memperhatikan fisik, fisik, fisik, tapi social capitalnya tidak kita ini itu.
Itu modal besar kita, makanya transmigrasi itu menyatukan negeri.
Salah satu dari tujuannya menyatukan negeri.
Bu Nur gimana? Selama ini leadership yang diterapkan di sini ini karena pertama ya ada bupati perempuan.
Kira keunikan atau kekhasan dari leadership yang diberikan oleh Bu Nur pada daerah?
Saya harus lebih tegas aja.
Lebih tegas, kerja keras itu dia.
Karena memang daerah seperti Barito Kuala nggak bisa kita santai.
Kita ini wilayahnya terbagi di mana-mana.
Kalau orang biasanya kabupaten kota bisa sampai pakai mobil, kita nggak bisa.
Itu tadi saya bilang penting itu Pak menyatukan.
Masih banyak yang buntu.
Ya, menyatukan wilayah itu penting.
makanya saya di epjm saya di epjm
PJM itu yang paling tidak di 2022 itu jalan yang namanya Kuta Bamara itu sudah selesai.
Kuripan, Tabukan, Marabahan.
Dan SDM-nya juga perlahan tapi pasti ya itu tadi lewat.
Tak mungkin seorang kepala desa tidak paham dengan situasi desanya.
Tidak paham dengan IT di zaman era digital seperti ini.
Dan dengan finance juga karena harus mengelola keuangan dan.
Meningkatkan SDM kita di 4 point yang akan datang.
Tapi yang penting ada blueprintnya ke depan.
ya sudah sudah
Kita visinya sudah kelihatan.
Tapi biasanya perempuan jauh lebih galak, lebih ulet, lebih detail.
Nah, itu dia.
Terima kasih banyak Bu Nur, Bunda Nur.
Dan sukses ya ke depannya.
Dan juga Pak Nurdin ya sebagai Dirjen dari pengembangan kawasan transmigrasi.
Ini kerja keras, tapi yang kita harapkan ke depan juga pemerataan itu sangat.
Penting dari segala aspek ya, pemerataan dari segi ekonomi, sosial.
Tapi karena penting juga karena ini bisa menjaga keharmonisan dari hubungan kita.
Ini penting karena tujuan salah satu dari tujuan transmigrasi adalah untuk menyatukan kita sebagai bangsa.
Demikian kan kira-kira, Pak.
Betul sekali itu.
Kita punya salam transmigrasi begini.
Jangan begini ya.
Gini ya, Pak.
Sekali lagi terima kasih Pak Nurdin dan juga Bu.
terima kasih juga bu nuri
Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Kabupaten Barito Kuala di Kalimantan Selatan.
Jangan lupa Insight with Desi Anwar dapat disaksikan juga di cnnindonesia.com dan di YouTube di kanal Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.